Tante, kita ketemu lagi.
Kamu mau beli jaket buat siapa?
Tante tahu pasti buat pacar kamu ya.
Enggak kok Tante, bukan pacar.
Belum, maksudnya belum jadi.
Semoga ya, Tante.
Ya, kebetulan dia suka banget pakai jaket.
Makanya Dina mau hadiahin ini buat dia.
Ajak gue jalan-jalan lah ke tempat.
Gue ketemu lagi sama cewek kampungan yang gue ceritain kemarin.
Udah lo terima aja, mungkin dia jodoh lo.
Udah buruan, pacarin.
Gue gak ngerti ya sama lo.
Kenapa sih ketemu lu tuh, lu selalu aja bikin masalah.
Masalah apa sih?
Kamu kali yang nabrak aku.
Lo malah nyalahin gue sih?
Lu kerja di laundry?
mendingan lo sekalian cuciin aja
Lu tanggung jawab baju gue.
Tapi aku banyak kerjaan.
Enggak.
Baju gue ini mahal.
Lu harus tanggung jawab, gue gak mau tahu.
Aduh, kamu kan orang kaya ya.
Kan bisa beli baju di mall.
Atau pulang aja lah ke rumah, ya.
Aku tuh gak bisa ngurusin hal hal kayak gini.
Lu kerjaan apaan sih?
Sini, sini, sini.
Dari dia ya?
Lo ikut gue. Lo tanggung jawab sama juga, Pak.

Saya mau kamu segera buat brosur yang tadi kita bicarakan di dalam ya.
Karena saya mau bisnis laundry kita ini melejit pesat di bulan depan.
Saya akan kerjakan dengan cepat dan tepat.
Rejeki emang gak ke mana.
Ini pasti orang tajir yang mau jadi pelanggan di laundry ini.
Ya ampun, Pak. Saya sama dia tuh gak pacaran. Males banget.
Udah, kenapa jadi berantem? Terus ngapain kamu bawa dia ke sini?
Pak, lihat nih. Kerjaan anak buah Bapak. Dia harus tanggung jawab.
Meka, kamu harus tanggung jawab.
Denger tuh, denger. Tanggung jawab.
Iya, yaudah. Ntar gue bersihin bajunya.
Cepetan ayo tanggung jawab.
Bimo pasti makin ganteng kalau pakai jaket ini.
Tante, kita ketemu lagi.
Kamu mau beli jaket buat siapa? Tante tahu, pasti buat pacar kamu ya.
Enggak kok Tante, bukan pacar.
Belum, maksudnya belum jadi.
Semoga ya, Tante.
Ya, kebetulan dia suka banget pakai jaket.
Makanya Dina mau hadiahin ini buat dia.
Jadi intinya sekarang Dina udah punya inceran dong.
Tante ke sini nyari apa?
Tante juga lagi cari kado spesial buat orang yang spesial.
Kamu sekarang bantuin Tante Mili ya, kamu udah dapet kan?
yang mana yang bagus sih kira kira
ya itu tuh
Itu pelan-pelan.
Mahal kali tuh baju.
Udah biasa kali.
Nih, tuh udah.
Kalian pacaran ya?
Jadi bagaimana ini?
Dia aja yang bayar. Orang dia motor lagi sakit.
Eh, mau ke mana? Eh.
Dia benar, kamu yang salah.
Jadi kamu yang harus bayar.
Atau saya potong dari gaji kamu ya.
Iya Pak, terserah Bapak aja.
Ya ampun, aku lupa.
Tadi kan aku diminta ibu langsung ke tempat futsal.
Pekerjaan saya hari ini udah selesai kan, Pak?
Saya permisi ya, saya ada urusan.
Kamu mau main futsal?
Aku cuma pengen ketemu kamu.
Terus tadi kamu kenapa pulangnya duluan?
Kan katanya janjian mau barengan.
Tadi aku ada urusan.
Terus itu.
Ngapain bawa tas?
Loh.

Ke sini juga.
Terus sebenarnya Meka sama ibu mau ke mana ya?
Ibu mau cari kontrakan baru, Nabimu.
Yaudah Bu, kalau gitu biar Bimo bantuin cari kontrakannya ya.
Alhamdulillah kalau begitu.
Terima kasih banyak ya, Nak.
Yaudah kalau gitu kita naik taksi aja ya.
Soalnya motor aku titip di parkiran.
Ngapain sih naik taksi? Naik angkot aja.
Kamu tuh harus terbiasa pacaran sama aku naik angkot.
Yuk.
mape tadi mulai
dua duluan aja deh
Bidadariku.
Bidadari, Justin gak nyangka loh.
Di antara semua kesibukan kamu di kayangan.
Masih sempetnya nontonin Justin main futsal.
Hah? Enggak.
Aku gak nontonin kamu futsal kok, Justin, enggak.
Ih, apaan sih? Enggak.
Untung gak ketabrak.
Itu pacar gua.
Eh, enggak. Aku bukan pacarnya dia kok, enggak.
dibilang apa dia bukan pacar lu lu bukan gangguin dia iya
Bukan pacar, Pak.
Lu denger gue ya, jauhin tuh cewek, jangan gangguin tuh cewek.
Ngerti ngerti aduh.
Baru mau gue tonjok lo.
Sayangnya gue takut dia bawa mobil, gue jalan kaki.
Gue ditabrak, badan gue yang penyok.
Mana bidadari kabur lagi.
Lagian itu cowok siapa sih?
Berani-berani tangan Justin dipelintir.
udah menggerak lagi
Assalamualaikum.
Eh.
ok lebih peka biasanya

Seger.
Banget ini mah.
Apa benar rumah ini dikontrakin, Be?
Lagi pada nyari kontrakan?
Hah, kebetulan di sini kontrakan yang paling oke.
Sewa per bulannya berapa, Be? Be, sewa per bulannya berapa? Ngomong apa lu?
Sewa per bulannya berapa?
Murah kok, cuma 1.500.000.